Kita beralih ke berita sistem jaminan kesehatan.
Pemerintah Kota Surabaya dan Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia Jawa Timur.
Memprotes kebijakan peraturan baru tentang rujukan rumah sakit pasien BPJS Kesehatan.
Aturan ini dianggap merugikan masyarakat karena memaksa masyarakat.
Melalui rujukan fasilitas kesehatan yang cukup panjang.
Pemerintah Kota Surabaya dan Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia di Jawa Timur.
Memprotes peraturan baru Direktur Jaminan Pelayanan Kesehatan BPJS nomor 4.
Terkait rujukan pasien BPJS.
Pasalnya, peraturan tersebut dianggap dapat menimbulkan kekacauan beban kerja.
Puskesmas, dan rumah sakit di Surabaya karena panjangnya proses rujukan.
Dalam peraturan itu, selain harus mendapat rujukan dari fasilitas kesehatan tingkat 1.
Pasien harus melalui rumah sakit tipe D, tipe C, dan tipe B.
Dengan tahapan ini, selain merugikan masyarakat,
Konflik antara masyarakat dan penyelenggaraan.
Tempat kesehatan akan berpeluang lebih besar.
Karena itu, saat ini Pemkot Surabaya sudah mengirim surat kepada Menteri Kesehatan.
Dan Dirut BPJS Kesehatan agar meninjau kembali peraturan tersebut.
Saat ini dari fasilitas kesehatan tingkat pertama tidak bisa langsung ke rumah sakit tipe B.
Atau langsung ke rumah sakit tipe C.
Semua melewati berjenjang dari tipe D, C, dan B.
Hal tersebut tidak sesuai Permenkes ya.
Di pihak rumah sakit sendiri, peraturan ini akan membuat ketimpangan jumlah pasien.
Di mana membuat jumlah pasien di rumah sakit tipe D akan membludak.
Sementara jumlah rumah sakit tipe D hanya berjumlah 9 unit.
Saya ingatkan lagi, rumah sakit tetap sosial ya.
Tetapi tidak berarti sosial itu terus gratis semuanya, tidak bayar dan sebagainya.
Enggak, artinya tetap kita melayani dengan apa.
Sumber daya yang ada di rumah sakit itu. Ya.
Peraturan nomor 4 BPJS ini rencananya akan diterapkan pada 1 Oktober 2018.
Mendatang di 40 unit rumah sakit di Surabaya.
Meski mengalami polemik, Pemkot Surabaya mengimbau.
Agar seluruh rumah sakit tetap melayani pasien seperti biasa.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku. Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.